Saya sebenarnya mau bilang ke dokter, saya mau minta maaf atas omongan mama yang kemarin.
Saya nggak sengaja dengar.
Menurut saya itu sangat merendahkan dokter.
Sebenarnya saya mau menyampaikan ini dari kemarin juga, tapi saya lihat dokter sibuk.
Jadi baru sekarang.
Saya tahu itu cuman mungkin kepanikannya Bu Retno.
Karena tahu kalau cucunya akan menjalankan operasi yang sangat penting.
Tapi saya dan tim dokter akan lakukan yang terbaik.
Terima kasih, dok.
Padahal kan kamu gak pernah punya.

puis ada kita

Pemeriksaan.
Harus dilakukan, oke?
Mari, Bu Dewi.
Misi, Bu Retno.
Nisa sibuk apa ya?
Apa ada hubungannya sama Dewi?
Terus nasib Dewi gimana sekarang?
Nanti Dewi pasti marah nih sama gue.
Gue pastiin dia ada di mana.
Angkat-angkat sih.
Kamu dari mana aja sih?
Kamu gak bosen ya nanya?
Bukan urusan kamu.
Aku tuh suami kamu.
Udah jadi urusan aku.
Katanya nggak mau nyakitin istrinya.
Tapi berasa gak nyakitin.
Malam ini aku tidur sama Cherry.
Udah saatnya gue ngelakuin ini.
Gue harus tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Karena mama juga sampai nampar Nisa waktu itu.
Ini pasti ada masalah yang besar.
Dan mereka gak mau gue tahu.
Ini dengan Bobby.
Saya ada tugas buat kamu.
Kamu awasin terus istri saya, Nisa.
Jadi apa pun itu yang dilakukan.
Oh iya, itu nomor rekening kamu masih yang lama kan?
Saya memang mau nyamperin dokter.
Saya sebenarnya mau bilang ke dokter.
Saya mau minta maaf atas omongan mama yang kemarin.
Saya nggak sengaja dengar.
Menurut saya itu sangat merendahkan dokter.
Sebenarnya saya mau menyampaikan ini dari kemarin juga.
Tapi saya lihat dokter sibuk.
Jadi baru sekarang.
It's okay, Bu Dewi.
Saya tahu itu cuman.
Mungkin kepanikannya Bu Retno.
Karena tahu kalau cucunya akan menjalankan operasi yang sangat penting.
Tapi saya dan tim dokter akan lakukan yang terbaik.
Terima kasih, dok.
Sudah waktunya Bu Dewi.
Dibantu doanya ya.
Relax, Bu Dewi. Semua akan baik-baik.
Udah puas foya-foyanya sampai ngilang gitu, ha?
Susah banget kamu dihubungin.
Aku mau kamu pantau terus.
Jangan sampai kelolosan lagi.
Nanti aku kabarin hasil operasinya gimana.
Abang ketiduran, Nis.
Maafin abang ya.
Aku serius ya.
Aku gak mau sampai anak penyakitan itu masuk ke dalam rumahku.
Bye.
aku akan bantu
betul sekali moms canyar
Bye.
Silakan ya.
Ini om dokter mau kasih sedikit.
Yang dingin ya.
Abi kalau udah sembuh.
Abi mau main apa?
Batasnya semua. Sekarang sudah lancar, kita mulai dengan transplantasinya sekarang.
Sekarang bisa.
Pinter Abi ya. Nanti Abi mau ajak om dokter juga nggak? Mau, Om.
Suster juga bisa ikut main ya. Main apa dulu nih?
Main basket dulu apa main bola dulu? Bola. Main bola ya.
Mah, coba duduk aja dulu. Nanti kalau operasinya udah selesai, tim dokter juga pasti
Sih? Abi kan cuma anak titipan dari
Pantas aja kamu gak pakai perasaan.
Kalau saya itu nenek kandungnya, jelas saya cemas.
Ma, Dewi, kok nggak ngabarin aku dulu sih kalau Abi mau
Operasi.
enggak ngabarin kamu dulu sih kalau saya itu
sekat liberator lanjutnya